Eh, Mer, lihat deh, lihat tuh.
Gila, gencar banget bokap lo ketemuan sama Lia.
Lama-lama beneran diangkat jadi anak tuh.
Eh, Lia, lo bisa gak sih jauh-jauh dari keluarga gue?
Terutama orang-orang terdekat gue.
Ini tuh bokap gue.
Kalau lo mau bokap, lo cari aja sendiri.
Lia ini nggak salah apa-apa.
Emang salah kalau Papa baik sama Lia?
Tapi sebenarnya kamu nggak perlu naktir aku seperti ini loh.
Gak apa-apa kok, Mas.
Kan Mas Yos juga sering ngasih ke aku kan.
Sudah keluar dari rumah neraka itu.
Iya, aku tahu.
Aku cuma nebak aja sih.
Kan kalau ngelihat keadaan Mas Yos.
Kayak sekarang kan gampang sekali.
Buat ditebak kan?
Jangan ya, Mas.
Kita jaga jarak hubungan kita ini sebagai teman aja.
Kalau nggak salah.
Di tempat kafe aku kerja.
Itu lagi butuh lowongan baru.
Nanti aku tanyain ya.
Siapa tahu di sana Mas Yos bisa kerja.
Kamu kenapa kok mukanya biru kayak gitu?
Udah baikan sama Adrian?
Tapi dia jadi aneh gitu, Lang.
Tiba-tiba baik, gak marah-marah lagi.
Aku bingung deh sama kamu.
Semua omongan kamu tuh jadi kenyataan.
Kamu tuh kayak malaikat pelindung gitu deh.
Eh, beneran ya?
Apaan sih kamu?
Tentu aja, Lia.
Aku akan selalu jadi malaikat pelindung kamu.
Selama aku bisa.
Biarpun kamu gak perlu nyadar.
Selamat bergabung di restoran kami ya.
Kerja yang baik ya.
Ke belakang sebentar.
Makin lama makin kurang ajar.
Jadi sekarang kalian sudah terang-terangan.
Iya, sayang sering kok ketemu sama Adrian.
Adrian pengen tahu kenapa Om buang dia.
Waktu dia masih kecil.
Lu harus jelasin ke gue.
Apa maksud omongan lo di telepon tadi?
Lagian ngapain sih lo dengerin gue nelpon?
Itu hak gue tau.
Emang kenapa kalau orang tua lo mau dirahasiain?
Gue minta sekarang juga lu kasih tahu di mana orang tua gue.
Gue harus ketemu sama mereka.
Gue udah janji untuk simpenin rahasia mereka.
Asal lo tahu, mereka nggak mau ketemu sama lo.
Yuk, kamu kenapa?
Yuk, maksud kamu apa sih?
Aku tahu kau pasti bercanda ya kan?
Maaf, tapi ini yang terbaik buat kita.
Eh, Om Yos, dari mana, Om?
Om ada kabar gembira. Om sudah dapat kerja di kafe.
Selamat ya, Om ya. Lia juga ikut seneng kok, Om.
Makanya sekarang Om itu mau traktir kamu sama ibu kamu makan di restoran.
Kau mau kan?
Mau dong, Om. Nanti Lia bakal bilang sama ibu kok.
Eh, Mer, lihat deh, lihat tuh.
Gila, gencar banget bokap lo ketemuan sama Lia.
Lama-lama beneran diangkat jadi anak tuh.
Eh, Lia, lo bisa gak sih jauh-jauh dari keluarga gue?
Terutama orang-orang terdekat gue. Ini tuh bokap gue.
Kalau lo mau bokap, lo cari aja sendiri.
Mercy, ngomong apa sih?
Lia ini nggak salah apa-apa. Emang salah kalau Papa baik sama Lia?
Aku bener-bener senang bisa bantu Mas Yos dapat kerja.
Aduh, untung lowongan itu masih ada.

Eh.
Kamu pasti dapat bonus lagi ya dari Engkong ya.
Enggak, Bu. Jadi kan gini, Om Yosi itu kan udah punya pekerjaan baru.
Makanya dia tuh mau nraktir kita sekarang.
Kamu aja yang ikut ya, ibu nggak bisa ikut.
Loh, kok nggak bisa sih? Om Yos tuh ngajaknya kita berdua, Bu, bukan cuma Lia doang.
Udah deh, Lia aja yang ikut. Ibu nggak usah ikut ya.
Yaudah, terus alasannya apa?
Ya udah deh, iya. Ibu ikut.
Ayu udah putus sama Juan.
Ayu udah pisah sama.
Juan.
Semua demi lo. Ibu gak mungkin biarin kamu pacaran sama kakak kamu sendiri.
Bu, ibu kenapa?
Enggak. Ibu terharu aja lo nurut sama gue.
Makasih ya udah nurut sama gue.
Ini yang terbaik buat Ayu. Ini yang terbaik.